Semarak serta semangat menyambut tahun 2023 terasa di seluruh penjuru tanah air, termasuk di Yogyakarta.
Di kota pelajar ini semangat baru diperlihatkan dalam gelaran musik Ganjar Pranowo Festival di lapangan parkir Mandala Krida.
Dari berbagai usia terus berdatangan ke lapangan parkir Mandala Krida untuk menikmati festival musik yang diadakan Sahabat Ganjar.
Ganjar Pranowo Festival ke-6 ini diramaikan oleh sejumlah artis lokal maupun tanah air.
Di antaranya Stefan Pasaribu, Souljah, NDX, Abah Lala, dan Dewi Persik.
Serta alunan musik Melayu dari Orkes Melayu Serang.
Dewan Pembina Sahabat Ganjar Gus Khayat mengatakan Yogyakarta dipilih sebagai lokasi terselenggaranya.
Ke-6 karena pesona keistimewaan Yogyakarta.
Sudah kita ketahui bersama bahwa kota Yogyakarta adalah kota budaya.
Yogyakarta adalah kota pelajar.
Yogyakarta adalah kota pariwisata.
Jadi di sinilah pada awal tahun 2023 ini kami memilih Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta ini karena istimewanya.
Dan tentunya kami di dalam melangkah menuju ke depan, menuju Ganjar Pranowo.
Tahun 2024 ini kami memilih yang serba istimewa agar nanti terpilih menjadi Ganjar Pranowo menjadi presiden yang istimewa.
Yang semua bisa terakomodir.
Dan Yogyakarta inilah sebagai langkah pertama kami untuk menuju kesuksesan ke depan.
Sesuai dengan daerah istimewanya.
Sementara itu NDX, salah satu pengisi acara Ganjar Pranowo Festival ini,
Turut mendoakan agar Ganjar Pranowo diberikan kelancaran pada Pilpres.
2024. Kita 5 kali ya.
Bapak. Lima kali Udah ketemu sama Pak Ganjar.
Beliau sangat ramah, baik sekali.
Iya, tinggi Mas beliau tuh. Aku.
Jadi harapan saya, harapan kita ya mungkin untuk Pak Ganjar.
Sehat selalu, diberi kelancaran selalu.
Dijauhkan dari orang-orang yang berburuk prasangka kepada Pak Ganjar.
Semoga.
2024.

Ganjar Pranowo, festival musik ini diharapkan dapat membangkitkan semangat.
Dan menyatukan masyarakat Indonesia.
Selain festival musik, Ganjar Pranowo Festival juga dimeriahkan dengan pembagian door prize.
Bagi para pengunjung dengan hadiah utama 2 unit sepeda motor.